Empat orang anggota geng motor di Ciamis, Jawa Barat ditangkap karena menyerang anggota polisi yang tengah bertugas pada malam pergantian tahun.
Setelah membunyikan knalpot bising di depan kantor polisi, anggota geng motor juga menabrak petugas yang berusaha mengejarnya.
Polisi sempat memperingatkan dengan sopan, tapi mereka tidak mengindahkannya.
Saat akan diamankan, pelaku justru menyerang polisi dengan menabrakkan sepeda motornya.
Anggota polisi selamat meski sepeda motor patroli mengalami kerusakan.
Setelah dilakukan pengejaran, keempat pelaku berhasil diamankan dalam keadaan mabuk minuman keras.
Kini keempat pelaku mendekam di sel tahanan Polres Ciamis.
Mereka menggunakan kendaraan R2, menggas-gas kendaraannya di depan polsek.
Kemudian anggota polisi yang pada saat itu berjaga tidak diindahkannya.
Pada saat dikejar oleh anggota yang melaksanakan pengamanan.
Pelaku menabrakkan kendaraannya kepada petugas polisi yang sedang berjaga.